Tentu saja kalau Presiden mengambil satu keputusan.
Itu akan memberikan dampak yang terpenting bagi tugas-tugas kerja Presiden.
Ya, tapi jangan lupa, tapi jangan lupa.
Kan Mas Juri itu sebagai bekas deputi.
Yang menangani tentang komunikasi politik, diseminasi informasi.
Karena itulah tugas-tugas khusus yang harus dilakukan oleh teman-teman staf khusus.
Itu satu di antaranya seperti yang tadi.
Komunikasi politik bagi pemerintah dan presiden itu penting sampai dengan akhir masa tugasnya.
Mengambil satu keputusan itu akan memberikan dampak yang terpenting bagi tugas-tugas kerja Presiden.
Apalagi namanya saja staf khusus.
Jadi mari kita sambut ini sebagai satu keputusan Presiden yang luar biasa, sangat penting di sisa masa tugas.
Kejelasan bidangnya mereka apa, Bang?
Tetapi yang saya tahu benar bahwa karena Mas Juri adalah mantan deputi.
Empat kantor staf presiden bidang komunikasi politik dan diseminasi informasi.
Maka nanti teman-teman lebih banyak berjumpa dengan beliau, dengan Mas Juri.
Kapasitasnya tidak kita ragukan kan.
Dia rektor NU, dia mantan KPU nasional, mantan deputi, dan segala macam tugas lainnya.
Saksikan program-program Kompas TV melalui
Digital, pay TV, dan media streaming lainnya.
Kompas TV, independen, terpercaya.